Terkait pemilu Presiden 2019, calon wakil presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno menghadiri Tablik Akbar Tahun Baru Islam 1440 Hijriah di Monumen Nasional pada Senin malam.
Meski Cawapres nomor urut 01 Kiai Haji Ma'ruf Amin batal hadir, Sandi berharap dapat bertemu Ma'ruf untuk menjaga komunikasi antar pasangan calon.
Turut hadir dalam acara ini Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, politikus PKS Hidayat Nur Wahid, serta mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo. Insya Allah sebenarnya juga akan hadir. Kemudian
Sebelumnya, Cawapres nomor urut 01 Kiai Haji Ma'ruf Amin dijadwalkan hadir.
Meski batal hadir, Sandi berharap dapat bertemu Ma'ruf untuk menjalin komunikasi yang baik antar paslon serta menyebarkan kampanye damai.
Saya diberitahu oleh panitia bahwa Pak Ma'ruf akan hadir juga dan diharapkan duduk bersebelahan, dan saya sudah sebetulnya sudah sangat berharap.
Saya sudah meminta waktu dari pertama diumumkan.
Belum, beliau mungkin masih sibuk.
Untuk memastikan bahwa hubungan kita baik dan kita ingin kampanye yang sejuk, yang damai, dan beliau kan ulama yang betul-betul kita hormati, kita muliakan.